Pak SBY gimana kalau pernah ngobrol gitu?
Pak SBY menyambut dengan baik dan siap kalau memang akan dibentuk.
Dan itu biasanya informal, nggak pakai, rasanya nggak pakai kepres-kepres lah.
Kan itu kesempatan bisa ketemu sama presiden sebelumnya.
Itu didiskusikan dengan Pak SBY dalam arti beliau.
Oh, ini kemarin waktu ke Pacitan itu salah satunya bicara soal.
Meminta pengalaman Pak SBY. Oh, oke.
Di tingkat internasional, ada lagi namanya Club de Madrid.
Klub de Madrid ini adalah klubnya mantan-mantan presiden, mantan perdana menteri negara-negara demokratis.
Gitu. Ini jadilah ada Ibu Megawati, Ketua Umum PD Perjuangan.
Pak SBY Ketua Majelis Tinggi.

Ngomong-ngomong, Abang sekarang intensitas komunikasi dengan Pak SBY seberapa sering, Bang?
Ya, saya kan sekretaris majelis tinggi, beliau ketua majelis tinggi.
Tentu saja ya saya setiap kali siap untuk ketemu atau kalau ada rapat atau diskusi.
Kami itu penasaran tuh dengan, kita tahu lah ya Pak SBY ini sepanjang.
Ya, saya ingat mulai dari Menko Polhukam lah.
Itu kan apa ya, selalu concern dengan hal-hal yang kaitannya dengan partisipasi masyarakat.
Menjaga betul kualitas demokrasi.
Misalnya kok begini ya situasinya.
Saya bersyukur jadi jubirnya Pak SBY dulu.
Karena ya kita kan datang dari aktivis, datang dari dunia kampus.
Tentu punya idealisme tentang bagaimana model demokrasi, idealnya demokrasi, terutama berhubungan dengan kebebasan berpendapat, kebebasan berserikat, pers, dan sebagainya.
Dan saya senang karena Pak SBY orang yang sangat terbuka, terutama juga kepada pers, menghargai juga peran pers.
Jadi saya senang dan beliau sebagai saya sebagai jubir dia boleh akses seluas-luasnya.
Jadi kalau ada saya tidak tahu, saya tidak tahu, saya tidak bisa jawab.
Saya minta waktu sama beliau dan segera bisa dikasih waktu.
Justru itu, Bang, menurut saya situasi di 10 tahun pemerintahan Pak SBY itu kontras sekali dengan sekarang.
Nah, sementara hari ini Pak SBY atas nama partai politik, atas nama Partai Demokrat, itu kan ada di dalam satu gerbong.
Kalau partai Pak SBY kan partainya memang demokrat, susah untuk tidak demokratis.
Artinya Apa respon Pak SBY dengan situasi misalkan kemarin? Partai Demokrat. Misalnya kalau Pak
Kalau Pak SBY menjadi tidak demokratis nanti orang bilang, wah ini gabutan jeneng iki.
Orang Makassar ngomong bahasa Jawa ya. Lah ya Kabupaten.
Tapi kan gini, sederhana. Yang dimaksud Mas kita gini.
Pak SBY itu kan orang yang sangat demokrat habis gitu ya.
Sementara banyak yang mengatakan, bukan hanya politisi ya.
Akademisi, pengamat politik segala macam.
Bahwa pemilu lalu, pilpres khususnya, itu adalah pemilu terburuk sejak reformasi.
Sementara PSB ada dalam bagian dari gerbong ini gitu.
Kalau kami merasa bahwa ada beberapa masalah dalam pemilu kita kemarin ini.
Terutama bagi saya, bagi kami juga Partai Demokrat, urusan politik uang.
Itu concern utama kami yang
Sehingga kita perlu mencoba melihat.
Sehingga kita meredam politik uang.
Urusan-urusan lain yang dipersoalkan.
Ya, yang orang sering kali putusan MK 90 kan segala macam. soal Etika.
Tapi kan kalau kami mendukung Pak Prabowo pada waktu itu.
Ketika Pak Prabowo belum punya wakil presiden.
Waktu itu dia belum punya wakil presiden dong.
Ya kan Golkar mengusulkan Pak Erlangga.
PAN mengusulkan Pak Erick.
Kami melihat kalau dua-dua agak susah macet.
Kami usulkan sebagai wapres adalah Ibu Khofifah.
Tapi ketika Pak Prabowo.
Menentukan pilihannya kepada Mas Gibran.
Ya kita menghormati pilihan Pak SBY bilang.
Saya dulu ketika jadi.
Ketika saya jadi presiden memilih Pak JK sebagai wakil.
Dan memilih Pak Budiono sebagai wakil.
Itu saya yang menentukan sendiri.
Dan partai-partai koalisi menghormatinya.
Bahwa kita menghormati pilihan Pak Prabowo.
Walaupun kita semua mempunyai usulan-usulan yang berbeda-beda, yang lain.
Tapi kenapa Partai Demokrat tidak menghormati Anies ketika memilih pasangannya?
Lalu kemudian tiba-tiba kita ditinggal.
Ya kalau begitu ya sudahlah kita cari tempat yang lain. Nah, poinnya adalah yang kita mau soalkan.
Bagaimanapun kita tempatkan Pak SBY ini kan sebagai negarawan atau tokoh besar.
Yang punya andil dalam membangun demokrasi di Indonesia.
Paling tidak selama 10 tahun menjaga kebebasan berekspresi.
Kami di media juga merasa tidak pernah ada tekanan dan sebagainya.
Ya, situasi ini paling nggak kami ingin tahu.
Tapi bahwa kemudian dalam mekanismenya nggak bisa memilih.
Pertama, dalam demokrasi kita punya pilihan-pilihan.
Kami di dalam Partai Demokrat juga berdiskusi panjang.
Dari semua pilihan itu kami menganggap Pak Prabowo yang terbaik.
Dan saya juga melihat sebagai pengamat.
Melihat juga rekam jejak Pak Prabowo dari dulu sampai sekarang.
Pak Prabowo itu luar biasa dalam arti.
Dia mampu melakukan adjustment terhadap dirinya.
Yang tadinya kesan Pak Prabowo itu militer yang berangasan.
Citranya yang sudah berubah dengan.
Waktu dia pertama kali berhadapan juara dunia sebagai juara dunia melawan Muhammad Ali.
Saya ini raja KO apa segala macam.
Tapi setelah itu dia kalah, dia jadi pendeta.
Ketika dia menjadi juara dunia kembali setelah 20 tahun barangkali.
Setelah peristiwa apa namanya Rumble di Jungle di Zaire, itu.
Dia kelihatan yang apa namanya, gemoy.
Yang merupakan family man.
Yang dapat mengerti rasa masyarakat.
Pak Prabowo mereinventing dirinya.
Dalam proses kekalahan beruntun tiga kali.
Bagaimana dia tidak pernah merasa.
Dan harapan saya ke depan tentu saja kita semua harus mengawalnya bersama-sama.
Baik kami yang nanti akan berada dalam pemerintahan.
Maupun teman-teman pers dan masyarakat civil society.
Pemerintahan Pak Prabowo bisa mewujudkan sesuai dengan amanah yang diberikan oleh rakyat.
Kebebasan berpendapat dan sebagainya.
Pak Prabowo orang yang mengerti, punya pengalaman internasional yang luas.
Dia mengerti bagaimana seorang kepala pemerintahan dalam sebuah negara demokrasi.
Makanya ya sama dengan Pak SBY.
Dia mengambil jalan demokrasi untuk merebut kekuasaan.
Lalu kemudian dari bikin partai, berjuang, kalah, berjuang lagi.
Tiba-tiba mau ambil partai orang lain.
Kan berjuang juga itu, Bang. Ya sudah. Kan berjuang juga itu. Dia mengambil jalan demokrasi.
Tentara mengambil jalan demokrasi.
Coba lihat negara-negara demokrasi yang sedang berkembang di negara-negara di Afrika, Amerika.
Banyak yang mau ngambil kekuasaan secara tanpa. Bedanya kalau Pak Moeldoko itu
Ibarat belanja online itu dia milih yang hari yang sama.
Biar cepat sampai. Nah, partai orang lain. Kalau Pak Prabowo yang bebas ongkir, jadi agak
Baru kemudian dari pemilu ke pemilu kita lihat.
Prosesnya Pak Prabowo yang Abang gambarkan itu kita setuju lah.
Artinya perjalanannya naik turun.
Tapi hari ini kan kita bicara soal kesuksesan pemerintahan Prabowo Gibran.
Di mana di situ ada Pak SBY.
Paling tidak lah ya yang akan mendampingi.
Ada atau tidak ada presidensial club.
Iya dong, karena Partai Demokrat ada di situ.
Mendampingi ya. Iya kan? Anda mesti senang hati.
Anda mesti apa namanya senang dong.
Apalagi kalau kursinya di kabinet banyak.
Bukan kata Bang Andi 10 tahun puasa.
Sekarang ada kesempatan masuk ya kan.
Bukan profil profil begini.
Tentu Bang Andi nih, ini boleh jadi.
Dari perspektif pengamat politik.
Tantangan 5 tahun ke depan nggak gampang.
Artinya apakah profil yang gemoy?
Tapi coba dengar Pak Prabowo bicara sekarang ini. Kan Bung
Dia sudah menerima kok wawancara-wawancara.
Baik dalam bahasa Indonesia maupun dengan pers asing.
Dan dia menjawab begitu banyak.
Persoalan-persoalan, pertanyaan-pertanyaan wartawan.
Nggak bisa edit-edit dia punya pertanyaan.
Apa itu tentang kebijakan-kebijakan.
Beberapa kebijakannya yang mau dia ambil nantinya.
Maupun juga tentang geopolitik hubungan internasional.
Untuk menjawab, mengutarakan pikirannya.
Beberapa kebijakan-kebijakannya yang sudah disampaikan pada kampanye.
Kita akan melihat rasanya.
Kebijakan luar negeri Indonesia akan lebih dinamis.
Karena beliau sangat juga punya interest dalam geopolitik.
Di dalam negeri kita lihat dia punya concern terhadap.
Apa iya nantinya Pak Prabowo kalau sudah jadi presiden?
Akan bertindak seperti diktator militer.
Karena dia mengambil jalan demokrasi.
Capek-capek bikin partai. Capek-capek bikin.
Kalau lihat di negara-negara tetangga kita yang ada junta-junta militernya.
Dia bikin partai militer di Myanmar.
Tapi kan setiap kali pemilu kalah sama partainya Aung San Suu Kyi.
Lalu setelah itu dia lihat, kalau ke pemilu kita kalah terus ini.
Itulah yang terjadi sekarang di Myanmar ini.
Dia tidak mempengaruhi tentara, kita angkat.
Itu butuh yang bisa menjelaskan kebijakan-kebijakan kita kepada publik.
Ada seorang Andi Mallarangeng. Ah, gila.
Ini banyak ya anak-anak yang lebih muda-muda sekarang. Ini kan ini soal tugas, Bang. Ini soal tugas, Bang.
Tinggal dicat rambut kelar, Bang.
Ini kumis sudah putih. Iya, tinggal dicat, kelar. Sudah
Udah. Kata Bang Andi, dulu gua mau jadi jubir PSBY.
Kenapa? Karena kita harus menatap masa depan hari ini.
Tapi kenapa tadi pertanyaan pertanyaan kita mengarah ke sana?
Kita hanya ingin menguji komitmen dari partai partai yang ada di dalam koalisinya.
Kalau kami berada di dalam pemerintahan.
Mensukseskan program-program pemerintahan Presiden Prabowo.
Misalnya Demokrat dapat kementerian apa.
Bahwa Pak Prabowo minta kepada Ketum AHY.
Untuk mempersiapkan kader-kader Demokrat yang terbaik.
Jadi berapa orang apa segala macam.
Tapi kami siapkan kader-kader yang mana pun. Nah.
Tugas kami adalah untuk mau sukseskan.
Terutama di bidang-bidang yang kami diberikan tanggung jawab.
Sebenarnya nggak berharap masuk dalam pemerintahan sekarang ini.
Karena kan kita berharapnya masuk dalam pemerintahan itu.
Dalam kabinet Presiden Prabowo.
Oh, jadi yang sekarang ini dari Pak Jokowi ya?
Atau persiapan, persiapan. Tugas kami tentu saja adalah mengawal pemerintahan Presiden Jokowi.
Berjalan sampai selesai masa waktunya.
Bikin Demokrat akhirnya mau masuk pemerintahan Jokowi setelah 9 tahun.
Maka pasti ada perubahan di dalam.
Ada partai-partai menterinya ada dalam kabinet.
Kalau toh nanti pemerintahan kabinet.
Dengan hak prerogatifnya mengajak partai-partai yang.
Tidak berjuang bersama-sama kita di Koalisi Indonesia Maju.
Kalau masuk di dalam koalisi pemerintahan.
Kalau di dalam pemerintahan kita sukseskan sama-sama.
Mas AHY masuk dalam kabinet.
Karena Pak SBY waktu jadi presiden juga.
Untuk mengubah atau memindahkan pusat pemerintahan.
Jadi Presiden Soekarno pernah mau bikin di.
Jadi Presiden SBY juga pernah punya pikiran.
Rapat kabinet terbatas dipresentasikan.
Fungsi tanah, kemudian masalah.
Waktu itu diputuskan oleh.
Menolak IKN yang kami.
Mendukung, tapi dengan catatan.
Teman-teman di DPR masih ketemu.
Menterinya kan pasti masih mendiskusikan.
Karena di publik kan melihatnya perubahan.
Menganggap kami tidak mendukung.
PDIP kan mendukung juga. Iya, mendukung.
Boleh dong, kita oposisi waktu itu.
Dan sekarang kita bersama-sama.
Sekarang dapat menjadi Menteri ATR.
Waktu ada di luar, catatan sebutannya.
Kalau di kabinet Pak SBY dulu.
Begitu diputuskan satu keluar satu.
Nggak ada perdebatan antar menteri di media massa.
Tentang kebijakan presiden.
Barangkali ada juga perdebatan di dalam sidang kabinet.
Sidang kabinet kenaikan harga BBM ditunda.
Kalau kabinet sekarang gimana, Bang Andi?
Saya nggak pernah masuk dalam kabinet sekarang. Jadi nggak usah. Ya, yang
Justru Bang Andi bilang jangan kayak sekarang. Oke.
Jangan ada koalisi rasa oposisi.
Itu pilihannya partai politik.
Dengan upaya Prabowo untuk merangkul semua partai.
Untuk menarik lagi beberapa partai lain ke dalam.
Nambah satu sudah lebih dari 50%.
Bagaimanapun harus ada kekuatan di luar.
Karena itu berdampak kepada apa?
Jadi yang mana nih bang substansinya? Ya. Ya.
Kalau itu kita serahkan sepenuhnya.
Kan sekarang pasti siapa pun termasuk Partai Demokrat akan bicara.
Apa pun yang diberikan tugas oleh Pak Prabowo akan dijalankan.
kita siapkan kader yang terbaik dan kita jalankan yang terbaik
Tetapi saya nggak percaya kalau cuma sekelas Partai Demokrat.
Di mana pernah berkuasa 10 tahun hanya menyiapkan saja.
Pak Prabowo sebaiknya kalau rumah di tengah hutan, semuanya teras.
Dan kami ada di teras misalnya.
Karena begini, waktunya panjang.
Saya nggak punya waktu boleh dikata 7 bulan, 6 bulan.
Untuk menyusun struktur kabinet dulu.
Nanti menurut saya pengalaman Pak SBY mendekati Oktober baru bicara orang.
Mendekati Oktober ya. Berarti sekarang.
Karena biasanya pelantikan presiden dulu tanggal 20.
Itu waktu Pak SBY itu butuh 3 hari pengumuman kabinet.
Pak Jokowi kalau tidak salah satu minggu baru pengumuman kabinet.
Jadi itu pelantikan tanggal 20 Oktober loh.
Jadi kalau misalnya baru diminta nama-nama pada waktu bulan Oktober.
Tanggal 1 Oktober pun masih ada waktu 20
Biasanya last minute masih ada perubahan-perubahan.
Bahwa partai-partai sudah mulai kasak kusuk. Iya.
Itu biasa aja itu. Itu.
Kalau dulu kan Benar-benar nunggu aja betul. Iya.
Sekarang kan pernah ada media sosial.
Kalau yang menonjol yang ini, yang ini.
Dari media sosial aja berkembang itu segala.
Dulu enggak ada media sosial begitu.
Upaya-upaya dari berbagai pihak untuk mempengaruhi presiden terpilih.
Menentukan siapa-siapa juga dirasakan juga oleh Pak SBY.
Entah di koran ini.
Bahkan waktu itu juga di Kompas biasanya ada analisis.
Tentang figur-figur partai apa segala macam.
Cuma kan di sana belum ada media sosial.
Sekarang kan tiba-tiba beredar nama ini, nama itu.
Pak Prabowo sendiri udah ada. Hanya.
Hanya bedanya situasi di SBY terpilih 2000.
Itu presiden yang digantikannya tidak.
Nah, artinya kita harus akuin lah.
Bagaimanapun dan terucapkan dari awal.
Bahwa yang dimaksud ingin cawe-cawe adalah ingin mengawal giant leap.
Supaya lompatan besar ini terjaga betul sampai dengan 2045.
Keberlanjutan oke, kita bisa terima.
Tapi situasi politiknya berbeda.
Artinya kenapa kemudian muncul kekhawatiran misalnya.
Bisa saja partai yang selama ini tidak mengusung, tidak berkeringat dari awal.
Tahu-tahu masuk karena memang jalurnya langsung jalur dari presiden yang 20 Oktober akan berakhir.
Kalau saya melihat itu Pak Prabowo adalah orang yang punya pikiran sendiri.
Orang yang tapi dia mau mendengar masukan, tapi at the end dia putuskan sendiri.
Lihat aja perjalanan Pak Prabowo ini selalu jadi komandan.
Mulai dari Tamat Taruna itu posisinya komandan-komandan termasuk komandan Kopassus.
Dia yang mengambil keputusan.
Beliau yang menganalisa, membuat pikiran bahwa dia ada masukan dari staff, dari segala macam.
Beliau senang mengajak diskusi.
Saya ngajak kita, mengajak tanggapan bagaimana kalau soal ini.
Tapi keputusan tetap dia.
Bahwa kita diminta untuk memberikan masukan, opsi-opsi apa.
Iya, tapi keputusan tetap beliau yang ambil.
Nah, saya melihat juga begitu.
Yang baik, yang payah itu kalau pemimpin tertinggi ini nggak mau dengar sama siapa.
Nggak mau dengar masukan.
Itu kira-kira pandangan Bang Andi sama lah ya dengan Pak SBY terhadap Pak Prabowo.
Artinya bahwa punya keleluasaan dan yakin akan mengambil keputusan secara. kita punya banyak harapan,
Artinya beliau juga melihat.
Di negara lain perjuangan begini jalan nggak?
Saya mau bicara begini, di mana ada contoh yang bagus?
Mau bicara begitu, ada contoh yang bagus gimana?
Setelah itu staf-staf mencoba melakukan.
Bagaimana detailnya itu bisa diimplementasikan.
Nah, di sinilah tugas staff-staff.
Bagaimana membuat ide-ide besar dari sang pemimpin.
Itu bisa diimplementasikan dengan baik.
Kami itu waktu Mas AHY masuk kabinet ya.
Kita sempat di redaksi teman-teman.
Dia sudah memposisikan sebagai oposisi.
Kurang 6 bulan lagi, sabar sedikit aja.
Pasti dapat. Kenapa diambil sehingga.
Karena kan kita koalisinya dengan Pak Prabowo.
Yang kita pikirkan maksudnya tanggal 20 Oktober 2024 itu.
Tapi Pak Prabowo bilang, ya masuk sekarang.
Lalu kemudian bagus juga.
Ternyata Mas Ahaye jadi Menteri ATR.
Malah jadi kira-kira jadi media darling sekarang ini.
Bagi-bagi sertifikat apa segala macam.
Dulu partai-partai nggak pernah ngelirik ini Kementerian ATR.
Kalau ada pembagian kabinet misalnya.
Mintanya yang pertanian, kehutanan, perhubungan, kesehatan.
Sekarang Menteri ATR menjadi seksi ini. hanya satu-satunya
Berarti kalau nanti setelah 20 Oktober ada penugasan baru.
Lagi nggak apa-apa. Itu terserah prerogatif presiden.
Di Kementerian ATR bisa berbuat banyak.
Kalau kementerian itu memang berpihak pada rakyat kecil.
Utamakan bagaimana orang-orang kecil yang tidak bisa mengurus sertifikatnya.
Tanahnya jangan sampai terganggu.
Dan ternyata sangat mengharukan orang-orang kecil yang tidak punya.
Tiba-tiba sertifikatnya udah jadi.
Ketemu dengan rencana jangka panjangnya Partai Demokrat.
Bagaimana semua urusan pertahanan digitalisasi.
Cuma kita ini cuma kira-kira cuma 7 bulan jadi menteri.
Sertifikat tanah itu sudah digital, ada di handphone kita.
Jadi kita punya sertifikat ada di handphone. Sudah.
Dan batas-batasnya itu tidak mungkin tumpang tindih.
Kenapa? Batas-batas koordinatnya itu semua.
Artinya Kementerian ATR itu.
Bisa jadi bukan proyeksinya Pak Mas AHY kan.
Ya karena memang kosong diisi.
Oh, ternyata banyak sekali yang bisa dilakukan.
Tapi sebelum itu, sebetulnya menurut Partai Demokrat.
Apalagi majelis tinggi partai.
Ini lepas dari itu. Lah, ini kan di luar.
Minimal dari background pendidikannya.
Karena semuanya hak prerogatif presiden.
Biasanya nanti Pak Presiden.
Saya minta dibantu di bidang ini, ini, ini, ini.
Beberapa nama untuk satu posisi.
Kalau dia tidak suka, dia minta yang lain lagi, nama yang lain.
Atau Mas AHY sendiri pasti udah punya.
Sebenarnya dia lebih suka di mana? Nggak bisa dibilang obsesi.
Presidennya memberikan yang lain.
Di kementerian yang lain lagi, tapi ya memang.
Kita maksimalkan apa yang.
Gitu. Nah, kan? Ya udah dapatnya ini udah kita maksimalkan. Hak presiden.
Siapa pembantu-pembantunya, ditempatkan di mana.
Jadi taruh di mana pun bersedia?
Tentu saja kita bersedia dan kemudian siapkan kader-kader yang siap.
Kita di partai kan banyak punya kader macam-macam nih.
Pak Prabowo, saya punya portofolio yang baik.
Saya itu tanya, apakah ada proyeksi dari seorang Sekali lagi,
Masing-masing presiden punya cara sendiri-sendiri.
Saya nggak kenal dekat dengan Pak SBY.
Saya nggak kenal, nggak pernah berinteraksi dekat.
Kira-kira setengah jam.
Tapi mungkin beliau melihat saya.
Saya waktu itu jadi pengamat politik. Pengamat politik.
Pasti dia nonton saya juga pada waktu quick count.
Mengawasi quick count pertama.
Kita sudah bilang angkanya stabil.
Selamat kepada presiden terpilih.
Dia lihat dari segala macam orang.
Pasti dia mengamati beberapa orang.
Dan waktu itu masih bingung Cikeas itu di mana gitu.
Bayangin Cikeas gitu di mana?
Waktu itu jalan masih kecil-kecil semua di Cikeas itu.
Saya udah lihat selama ini.
Apa namanya.
Andi bertugas untuk jadi jubir.
Dan mulai bertugas sekarang juga.
Ke sana. Kalau dipanggil berarti nggak nyasar lah ya Pak Prabowo. Nggak nyasar ya.
Tentang beberapa isu-isu kebijakan.
Beliau ditemani oleh Pak Safri.
Lumayan lama. Jangan-jangan Prabowo lagi ngetes juga.
Tidak akan terulang lagi seperti 10 tahun yang lalu.
Artinya kesulitan nyari Cikeas dan sebagainya.
Oh, sudah bisa Sherlock.
Bang, kita mau memastikan kembali.
Komitmen Partai Demokrat mengawal Prabowo Gibran.
Dalam. Artinya bagi Partai Demokrat.
Mau apa pun yang diberikan oleh Pak Prabowo.
Tidak akan membuka ruang bagi Partai Demokrat.
Insya Allah siap, tugas komitmen kami begitu.
Bersama-sama Pak Prabowo. Dikasih berapapun.
Pak Prabowo dan mudah-mudahan Pak Prabowo sehat.
Sebuah partai itu kan salah satunya menyiapkan kader. Nggak.
Yang penting kami konsisten bersama-sama.
Pemerintahan Pak Prabowo Gibran.
Kalau perlu, mudah-mudahan Pak Prabowo sehat.
Kalau sebuah partai menyiapkan ketua umumnya.
Kader terbaik Partai Demokrat.
Bahwa pintu masuk menuju kepemimpinan nasional.
Kabinet pemerintahan itu sendiri.
Kita akan berusaha keras untuk mensukseskan.
Kemudian 5 tahun kemudian.
Dia akan terpilih lagi.
Jumlahnya mau satu, mau dua.
Kalau 5 setuju nggak?